Dalam rekaman kamera warga, belasan masa orang tua murid terlibat keributan dengan petugas jaga.
Saat mendatangi sekolah At-Taufik, Kelurahan Kedung Jaya, Tanah Sareal, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu dini hari.
Selain cekcok dan mengusir paksa satpam dalam sekolah, massa yang kesal bahkan nyaris mendobrak gerbang pagar.
Beruntung keributan dapat diredam setelah petugas gabungan Polsek dan Koramil tiba di lokasi.
Sebelumnya sekitar 19-an orang sengaja mendatangi lokasi lantaran geram mendapati sekelompok orang menguasai area sekolah.
Mereka berusaha mengklarifikasi hal tersebut, namun justru tak terima oleh petugas terkait.
Sementara usai dimediasi petugas gabungan, massa akhirnya membubarkan diri meski sempat melakukan sweeping di ruang sekolah.
Security baru di
Irsyad yang tidak tahu proses hukum yang sudah dilalui.
Dan mereka tidak mengetahui bahwa pengelolaan saat ini SD dan SMP oleh Pak Wali Kota dengan penunjukan surat keputusan kepala sekolah SD maupun kepala sekolah SMP.
Dan proses hukum yang sudah dilalui, kita tinggal menunggu dari putusan pengadilan, proses hukumnya seperti apa.
kepala sekolah smp mengatakan kondisivitas
Nah, mudah-mudahan harapan saya.
Hal ini segera selesai.
Ya, polemik ini bisa selesai.
Sehingga anak-anak tidak menjadi korban.
Anak-anak bisa sekolah menuntut ilmu seperti biasa.
Sebelumnya, kisruh sekolah ini sempat memanas 2 bulan lalu.
Hingga terpaksa diambil alih oleh Wali Kota Bogor.
Konflik internal saling klaim dua yayasan membuat Dinas Pendidikan setempat langsung mengambil alih pengelolaan sekolah selama proses hukum berjalan di pengadilan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.